Masalah kewarganegaraan membuat Gloria Natapraja Hamel sempat gagal mewujudkan impian sebagai anggota pasukan pengibar bendera pusaka pagi ini.
Namun, pelajar asal Depok ini masih terus menyimpan harapan.
Dan Rabu siang, Istana memberikan sinyal peserta Diklat Paskibraka 2016 ini bisa berpartisipasi dalam tim penurunan bendera.
Peluk dan tangis bahagia Gloria pecah di Wisma Negara, Rabu pagi.
Pelajar SMA asal Depok, Jawa Barat ini memang hanya bisa menyambut rekan-rekannya yang baru saja usai menunaikan tugas penting.
Mengibarkan Sang Saka Merah Putih di upacara peringatan 71 tahun kemerdekaan Republik Indonesia.
itu sebuah kebanggaan banget bisa melihat teman teman sepompak itu sesemangat itu
Semangat itu kayak meskipun saya nggak di sana, tapi saya tetap di sini kok.
Rabu pagi, perwakilan Jawa Barat ini memang hanya bisa menyaksikan kiprah teman-temannya dari layar televisi di Wisma Negara.
Awalnya, Gloria tergabung dalam tim Arjuna yang mendapat tugas mengibarkan bendera di detik-detik proklamasi.
Namun, impiannya gagal, terganjal isu kewarganegaraan.
Ayahnya adalah warga negara Perancis, dan Gloria yang masih belum genap 17 tahun juga masih memegang paspor Perancis.
Meski gagal, namun Gloria masih menyimpan harapan.
Dan asa itu terjawab usai bertemu Presiden Joko Widodo serta Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Rabu siang, Istana memberi sinyal siswi SMA Islam Dian Didaktika Depok, Jawa Barat ini akan bergabung dalam tim penurunan bendera Rabu sore.
Melihat nasionalisme Gloria, keinginannya, kecintaannya, dan juga kalau lihat bagaimana.
Akhirnya kemudian dia tetap berharap.
Menurut saya karena ini masih anak yang tumbuh dan negara harus juga memberikan ruang untuk itu.
Dan Presiden, Wakil Presiden sangat concern terhadap hal tersebut.
Maka Panglima TNI, kemudian Menteri Pemuda dan Olahraga diminta untuk ada jalan keluar terhadap hal tersebut.
Dan kemudian Menkumham juga melihat ternyata bisa.
Maka ya nanti kita lihatlah apakah.
Jika sinyal istana benar adanya.
Administrasi yang memupus harapan anak bangsa seperti Gloria. Alan Maulana, CNN Indonesia.
Atau Tim Bima sudah kembali ke Wisma Negara pada pukul 4 sore.
Gloria sebenarnya adalah anggota tim Arjuna yang bertugas di upacara detik-detik proklamasi 17 Agustus 2000.
Namun karena terganjal persoalan terkait kewarganegaraannya,
Gloria tak bisa bertugas pada pengibaran bendera Rabu pagi.
Namun, pada akhirnya Gloria diberikan izin oleh Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Yusuf Kala.
Tim Bima dan Arjuna tiba di Wisma Negara dan melakukan persiapan.
Sebelumnya mereka beristirahat di tempat penginapan yang lokasinya tak jauh dari Istana Kepresidenan.
Upacara peringatan kemerdekaan Republik Indonesia sukses digelar di halaman Istana Rabu pagi.
Di depan layar, upacara begitu sempurna untuk disaksikan.
Dan sejumlah persiapan dilakukan jauh-jauh hari agar momen kemerdekaan ini terus dikenang.
Bendera merah putih kembali berkibar di tiang 17 halaman Istana Merdeka.
Tuntas sudah hasil latihan keras yang dijalankan tim Arjuna Paskibraka 2016 sebulan terakhir.
Bahagia, sedih, dan haru, semua bercampur.
Tidak terkecuali Gloria Natapraja Hamel, siswa SMA Dian Didaktika Cinere Depok.
Pada peringatan 17 Agustus ini.
Ia tidak bisa menjadi bagian dari pasukan pengibar bendera seperti teman-temannya.
Hanya 2 hari menjelang upacara Hari Kemerdekaan.
Kasus kewarganegaraan Gloria dipertanyakan.
Dalam surat Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia dinyatakan,
Gloria adalah warga negara Prancis.
Padahal aturan Kemenpora menyebut.
Anggota Paskibraka harus warga negara Indonesia.
Namun patah semangat belum tentu.
Apalagi pada siang harinya, Gloria mendapat kado ulang tahun kemerdekaan yang indah.
Ia bisa menjadi anggota Paskibraka penurunan bendera.
Seusai pengukuhan oleh Presiden Joko Widodo.
Jangan pernah patah semangat.
Pasti dibalik semua kegagalan pasti ada.
Gimana cara kita bangkit lagi, itu yang paling penting.
Dan untuk saat ini, jika orang bersabar, dia pasti akan mendapatkan yang terbaik.
Dan itu berlaku untuk semua orang.
Jadi jika Anda jatuh, jangan pernah Anda diam di bawah.